Jepang dipilih menjadi latar video klip Intuisi.
Bersama aktor Reza Rahadian, Yura Yunita berusaha menerjemahkan visual dari lirik Intuisi.
Selain menawarkan diri terlibat di video musik, Reza ikut membimbing Yura.
Mendalami karakter, hingga akhirnya membuat Yura bisa mengekspresikan emosi personalnya dalam lagu ini.
Dia ngambil kamera, dia pasang tripod sendiri.
Sekarang kamu bercerita di depan kamera.
Dan itu momen yang sebenarnya tidak bisa aku tayangkan full di music video.
Karena itu begitu apa ya, begitu emosional.
Jadi oke, video dia yang videoin, kita sambil cerita sambil cerita.
Dan akhirnya aku menyanyikan lagu Intuisi yang awalnya dari senyum sampai akhirnya keluar air mata.
Itu kayak hal tergila.
Mungkin aku someday bisa aku upload videonya.
Karena menurut aku itu momen terlalu berharga, momen yang
Terlalu berharga antara aku.
Sama Reza di video ini. Kasihku selalu mengarah kepadamu.
Oh.
Yura dan Reza saling beradu peran menggunakan topeng Kelana dari Jawa Tengah sebagai cerminan ekspresi di video klip.
Kepadamu.
Yang paling bikin aku tertarik untuk terlibat di video klip ini adalah kejujuran Yura bertutur di liriknya.
Jadi I always appreciate seniman yang bertutur dengan jujur terhadap karyanya.
Dan salah satunya adalah dia. Dia bukan hanya penyanyi, kalau buat saya dia adalah musisi.
Yang luar biasa.
dan definisi dari saya
Atau dengan intuisi.
Intuisi di kepalanya, gitu ya, di hatinya. Video klip ini.
Sekaligus menjadi jembatan.
Album kedua Yura yang.